Pansus Hak Angket KPK hari ini menggelar pertemuan dengan Ikatan Cendekiawan Muslim Indonesia.
Pansus angket yang dipimpin oleh Agun Gunanjar diterima langsung oleh Ketua Umum ICMI, Jimly Asshiddiqie.
Menurut Jimli, sebagai lembaga yang melaksanakan undang-undang, KPK tidak boleh terlibat dalam kegiatan politik.
Seluruh lembaga yang diatur oleh undang-undang harus memenuhi prosedur yang berlaku di legislatif dan eksekutif.
Di hadapan ICMI, Pansus Angket tetap menyatakan tidak pernah bersikap anti pemberantasan korupsi.
Aspek kelembagaan. Tugas masih diancam lagi, Prof.
Koresponden Heranov Al-Bashir mengikuti pertemuan antara Pansus Angket KPK dan Ketua Ikatan Cendekiawan Muslim Indonesia Jimly Asshiddiqie.
Heranov, apa saja poin penting yang dibicarakan antara Ketua ICMI dan juga Pansus Hak Angket?
Ya, pandangan demi pandangan tadi disampaikan oleh Ketua ICMI.
Yang sekaligus ini sebagai kapasitasnya.
Pada hari ini Elvira sebagai pakar hukum tata negara.
Mantan Ketua Mahkamah Konstitusi.
Dan tadi panitia khusus angket KPK yang dipimpin langsung oleh Ketua Pansus KPK.
Agun Gunanjar dan pimpinan pansus KPK lainnya.
Seperti Taufikul Hadi dari Partai Nasdem.
Dan beberapa anggota lainnya seperti Masinton Pasaribu.
Yang disampaikan tadi oleh panitia khusus angket KPK.
Seperti Agun Gunanjar.
Lebih kepada kebijakan pemberantasan korupsi.
Tapi saya menganggapnya tidak hanya rapat konsultasi yang dilaksanakan pada hari ini.
Curahan hati atau curhat antara anggota pansus KPK kepada Jimli ini.
Lebih kepada kebuntuan dari pansus KPK.
Karena pimpinan KPK yang tidak hadir undangan yang disampaikan oleh pansus KPK kepada para pimpinan KPK.
Sedianya memang Elvira pada hari kemarin.
Ketua KPK dan jajarannya dihadirkan dalam rapat pansus KPK.
Tapi KPK menyatakan berhalangan hadir dan akan diagendakan pada tanggal 11 atau pekan depan.
Dan tadi Jimli memberikan saran bahwa jika ada kebuntuan yang dialami oleh pansus KPK.
Hendaknya pansus KPK ini berkirim surat kepada Mahkamah Konstitusi.
Untuk percepatan hasil sengketa kewenangan konstitusi lembaga negara.
Yang diajukan oleh Lembaga Swadaya Masyarakat atau LSM beberapa waktu lalu.
Pansus KPK ini bisa menyatakan dalam isi surat tersebut.
Agar dipercepat putusan dari Mahkamah Konstitusi.
Jika nanti ada pembelaan dari Mahkamah Konstitusi terhadap pansus KPK.
Hendaknya pimpinan KPK atau ketua KPK dan jajarannya ini bisa menghormati hal tersebut.
Dan tentunya sebagai negarawan.
Tadi Jimli mengatakan KPK akan bersikap negarawan.
Dan akan menghormati putusan nanti yang dikeluarkan oleh Mahkamah Konstitusi.
Tadi juga disampaikan oleh.
Jimly Asshiddiqie selaku kapasitasnya pakar hukum tata negara.
Bahwa lembaga negara seperti KPK ini, lembaga penegak hukum seperti KPK ini.
Dalam pasal 24 Undang-Undang Dasar 1945 diatur bahwa.
Tidak hanya Kejaksaan, Polri, termasuk juga KPK ini.
Tidak boleh berpolitik atau masuk dalam agenda politik seperti sidang kabinet.
Antara KPK dengan DPR ini memang ada mitra kerja.
Atau masuk dalam hal hal tertentu seperti hal rekrutmen pimpinan KPK.
Kemudian masuk ke dalam ranah rapat rapat seperti rapat membahas anggaran.
Tidak boleh langsung terjun ke dalam politik.
Dan tadi juga Jimli mengatakan sudah hampir 15 tahun KPK ini berdiri.
Memang sudah sepantasnya atau sedianya ada dilakukan evaluasi.
Tapi tadi secara tidak gamblang disampaikan apakah ini maksudnya akan ada revisi Undang-Undang KPK.
Tapi lebih jelasnya tadi Jimli menyatakan bahwa.
Memberikan saran bahwa pansus KPK ini hendaknya menghormati juga bagaimana.
Lembaga penegak hukum dalam hal memberantas korupsi.
Dan juga antara KPK dan juga pansus KPK yang berada di DPR ini tetap adem ayem.
Tidak boleh saling kontra satu sama lainnya, tidak boleh juga tidak hadir jika ada undangan.
Tapi yang jelas.
Untuk mempercepat tersebut, langkah yang bisa diambil oleh pansus KPK adalah ke Mahkamah Konstitusi.
Kita simak pernyataan dari Ketua Ikatan Cendekiawan Muslim Indonesia.
Yang kapasitasnya pada hari ini sebagai pakar hukum tata negara Jimly Asshiddiqie.
Intinya saya berharap ini diredakanlah hubungan antara DPR dengan KPK.
Dan saya menganjurkan KPK nanti kalau dipanggil ya hadir saja.
Tapi tentu KPK menunggu proses hukum.
Karena proses yang sedang terjadi sekarang.
Mahkamah Konstitusi sedang memeriksa perkara judicial review yang diajukan oleh beberapa kelompok.
Nah, mari kita hormati juga proses hukum di MK itu.
Jadi saya berharap pimpinan Pansus juga bisa menghormati sikap KPK untuk tidak mau hadir.
Jadi jangan dulu diadakan kalau belum ada putusan.
Mahkamah Konstitusi, kira-kira begitu.
Tapi kalau putusan Mahkamah Konstitusi nanti sudah keluar.
Saya percaya pimpinan KPK itu akan menghadiri kalau diundang oleh Komisi 3, oleh pansus ini.
Sebagaimana mestinya.
Tentu hal-hal yang sifatnya proses hukum.
Ya. Elvira, kembali ke Anda di studio.
Oke, baik. Heranov, terima kasih informasi Anda siang ini.